Hukuman 5 pertandingan tanpa bobotoh telah dijatuhkan oleh Komisi Disiplin PSSI terhadap Persib.
Sanksi ini merupakan ujung dari kericuhan saat tim Maung Bandung berhadapan dengan Persija Jakarta pada Sabtu 22 Juli lalu.
Manajemen Persib pun mengajukan banding.
Sanksi larangan pertandingan tanpa penonton bagi Persib dalam 5 pertandingan ke depan juga denda sebesar 130 juta rupiah.
Dianggap terlalu merugikan Persib.
Untuk itu, manajemen Persib akan meminta keadilan dengan cara mengajukan banding.
Terhadap sanksi yang diberikan. Ya, saya tetaplah akan mengajukan banding ya, karena ini kan.

Jakarta lebih parah gitu kan, mobil kita dibakar, terus juga berapa kali juga kejadian dan kita dirugikan, tapi tidak hukuman seperti ini.
Kenapa kalau Persib harus seperti ini?
Saya minta yang adil saja.